Mungkin juga PKS pasti akan didatangi. Kita berharap gitu toh.
Soal sikap ini sih hal yang mudah. Buat PKS saya sudah katakan, mau di dalam maupun di luar itu bukan.
Hal yang sulit buat kami. Ya, artinya kami sudah terbiasa. Tinggal permasalahannya adalah kita
Pengen kebersamaan setelah Nasdem dan PKB didatangi, mungkin juga PKS pasti akan didatangi. Kita berharap.
Gitu toh? Ya itu kita tunggu saja. Saya udah komunikasi dengan beliau, sudah detail.
Apa semua, tapi hari ini beliau ada acara halal bihalal keluarga. Jadi kata Mas Dasco,
Nanti kita cari waktu. Hari ini mesti Muzani datang, tapi sampai tadi Muzani belum datang.
Nggak ada apa-apa, bagus. Kita hubungan bagus. Bayangin sekutu sampai segajah. Mau
Apa lagi? Selangit dan bumi, itu hubungan yang diomongin sama Prabowo. Dan kita
Jadi udah nggak sulit. Oke, apalagi? Ya kita dialog lah. Masa ujung-ujung main masuk aja kayak udah diterima aja. Ya kita arahnya pokoknya.
Semua itu serba mungkin, itu aja. Pertimbangannya macam apa sebenarnya? Hah? Ada sowan ke Pak Prabowo. Pastilah, pasti kita akan saling menyowankan. Bisa dia duluan atau
Kita duluan mana aja nanti. Dalam waktu dekat, hitung aja Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat.
Begini, ini kan sudah selesai acara ya. Ke depan ini kan kita juga ingin berbuat untuk bangsa ya. Kita
Sudah pengalaman dua periode di kemarin di luar, ya. Jadi kalaupun bisa ke dalam itu juga.
Positif, di luar juga dalam tugas dari dalam untuk keluar itu juga positif. Nggak ada masalah. Saya kira.
Ingin berbuat lebih maksimal dan kita siap menyiapkan kader-kader PKS yang maksimal dan.
Positif, baik dan profesional untuk berkontribusi. Gitu. Masih gak ada condongnya ya, Bib?
Kalau Anda mengerti gestur dan isyarat sebenarnya paham ya. Tapi kalau belum ya nanti tanya ulang aja lagi.
Hubungan yang baik yang segajah dan sekutu ini.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.